Sekarang kamu ikutin dia.
Jangan sampai dia lolos.
Emang kenapa sih kalau mobil mami lo?
Kan nyokap sendiri, kenapa harus panik?
Gue lagi panik kayak gini, gue harus ngejelasin juga.
Tell me banget sih.
Kenapa harus panik? Makanya jelasin.
Aduh, sumpah ya Bel.
Banget kalau nyokap gue ngelakuin sesuatu ke Rifki.
Terus gimana dong?
Mendingan lo masuk ke ruang UKS.
Terus sembuhin luka-luka lo.
Gue balik kelas, ribet sama lo.
Tadi botol kecap kenapa pergi gitu aja ya?